Nanti katanya saya Bu Mega provokator. Ya.
Saya sekarang provokator demi kebenaran dan keadilan.
Kan saya suka, malah anak-anak saya sendiri bilang, kok Ibu Ketum sekarang berubah ya?
Kalau nggak diamukin, udah dipanahin melulu badannya bantengnya, apa keok, tahu nggak?
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.